Memperingati Hari Anak Nasional, berbagai aktivitas untuk anak diadakan di Taman Mini Indonesia Indah.
Termasuk kegiatan mendongeng untuk anak di Museum Indonesia.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Katrina Inandia di Taman Mini.
Selamat siang, Katrina.
Ya, agenda apa saja di Hari Anak Nasional hari ini di sana?
Selamat siang Ratu Nabila, selamat Hari Anak Nasional.
Dan hari ini di Taman Mini Indonesia Indah memang banyak sekali kegiatan dilaksanakan khusus bagi anak-anak.
Dan tadi pagi seperti yang sudah diceritakan tadi memang ada kegiatan mendongeng yang diinisiasi oleh komunitas Ayo Dongeng Indonesia.
Dan kemudian di sana ada 16 orang pendongeng yang mendongengkan kisah-kisah Indonesia.
Seperti lutung kasarung, bawang merah, bawang putih, dan juga timun mas dan lain-lain.
Ini sangat penting sekali Nabila mengingat bahwa memang saat ini anak-anak jarang sekali mendengar kisah-kisah khas dari negara Indonesia sendiri.
Karena itu mereka menjadi mendapatkan pengetahuan baru dan juga ini memiliki manfaat-manfaat lain.
Seperti contohnya menambah pembendaharaan kata anak-anak dan juga kosakata dan juga struktur kalimat.
Dan dalam kegiatan mendongeng itu mereka juga berinteraksi, artinya meningkatkan imajinasi dan daya pikir mereka.
Nah, selain mendongeng, sebenarnya di Taman Mini ini ada berbagai macam kegiatan lainnya.
Contohnya saja nanti pada sore hari nanti ada atraksi drum band juga yang akan dilaksanakan masih daerah Taman Mini Indonesia Indah.
Dan juga ada pagelaran-pagelaran seni lainnya.
Baik dari sanggar-sanggar yang memang berisikan anak-anak ataupun memang dari penghibur-penghibur seperti itu.
Selain itu juga sebenarnya ada workshop-workshop, Ratu Nabila.
Jadi tidak hanya bagi anak-anak, jadi bagi para pengajar.
Terutama pengajar ini maksudnya guru-guru dari PAUD dan juga guru-guru sekolah dasar ini bisa ikut dalam workshop-workshop yang memang diadakan ini.
Untuk belajar bagaimana caranya mengajar anak-anak secara kreatif tentunya.
Nah, kalau misalnya memang tidak bisa mengikuti berbagai kegiatan yang ada di sini,
Juga sebenarnya ada kegiatan lain yang bisa dilakukan.
Kalau bisa dilihat di belakang saya saat ini juga cukup ramai. Jadi para
Tua banyak yang mengajak anaknya ke sini selain untuk mengikuti berbagai kegiatan.
Mulai dari tadi ada acara mendongeng dan juga bermain permainan-permainan tradisional yang sudah jarang sekali ditemui.
Mereka juga banyak yang menghabiskan waktu di Taman Mini Indonesia Indah ini hanya untuk sekedar duduk-duduk saja bersama anak-anak dan juga bermain.
Karena memang di sini juga banyak jajanan dan juga banyak juga permainan-permainan yang dijual gitu.
Seperti layang-layang dan juga balon-balon sabun seperti itu.
Dan tentu saja ini sangat menghibur bagi anak-anak.
Jadi bagi Anda sebenarnya yang masih ingin merayakan Hari Anak Nasional,
Masih ada kesempatan.
Di Taman Mini Indonesia Indah masih akan banyak sekali ada kegiatan.
Mulai dari siang nanti hingga sore nanti.
Mulai dari pagelaran, pantas seni, hingga ada atraksi drum band dan lain-lainnya.
Jadi apabila yang belum sempat begitu ke sana masih bisa sampai sore ya, Katrina.
Dan juga seperti apa antusias anak-anak di sana dan dari mana saja mereka berasal begitu?
Apakah memang dari hanya Jabodetabek saja ataukah ada dari luar daerah begitu, Katrina?
Ya, sama seperti Taman Mini Indonesia Indah yang merupakan miniatur dari Indonesia.
Di sini saat ini juga banyak sekali anak-anak, tidak hanya dari Jakarta saja rupanya.
Dari berbagai daerah.
Tadi juga saya sempat menemui Nabila, memang mereka datang dari berbagai daerah khusus untuk mengikuti kegiatan-kegiatan yang ada di sini.
Karena memang tadi mereka hadir juga untuk mengikuti berbagai perlombaan.
Ada perlombaan-perlombaan tradisional.
Kalau kita ingat dulu zaman 17 Agustus selalu ada kegiatan-kegiatan seperti lomba lompat sarung dan juga dengan lompat karung maksud saya.
Dan juga ada.
Engklek dan lain-lain yang sekarang sudah semakin jarang ditemui.
Khusus untuk perayaan Hari Anak ini tadi juga sempat diadakan di sini.
Dan juga dengan berbagai hiburan-hiburan untuk anak-anak.
Tentu saja menarik minat mereka.
Dan mereka datang dari berbagai daerah memang khusus dengan bis-bis besar juga bersama keluarga.
Dan juga terutama lebih banyak datang bersama sekolahnya.
Memang sengaja hadir ke Taman Mini Indonesia Indah ini untuk merayakan Hari Anak Nasional.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, Katrina Inandia dari Taman Mini Indonesia.